Pemandangan telaga yang luas, udara yang segar, dan gemericik air di tempat ini membuat warga enggan beranjak.
Namun jangan salah, ini adalah tempat karantina pemudik yang terletak di desa wisata Telaga Madirda.
Kecamatan Ngargoyoso, Karanganyar, Jawa Tengah.
Tersedia 12 tenda yang cukup besar dan nyaman dengan jarak sekitar 2 meter satu sama lain.
Setiap tenda dilengkapi kursi dan peralatan kebersihan dengan hamparan pemandangan serta telaga yang jernih di depannya.
Pemilihan tempat karantina ini dilakukan para warga agar virus corona tidak menyebar di desa mereka.
Tempat yang nyaman dipilih agar lokasi karantina tidak menimbulkan kesan menakutkan.
Saat ini masalahnya untuk wisata itu kan diopkan dulu untuk sementara tempat-tempat wisata dan tempat keramaian lah.
Nah, ini kita fungsikan untuk.
Isolasi mandiri biar rasa pikirannya mungkin biar agak fresh.
Di tempat ini mungkin bisa terhibur.
Salah satu penghuninya adalah Gianto, 32 tahun, yang bekerja menjadi buruh bangunan di Bekasi, Jawa Barat.
Karena tak ada lagi pekerjaan, ia memilih pulang kampung.
Kan saya sebelum pulang juga koordinasi sama keluarga yang di sini.
Nyatanya langsung turun di kelurahan, lapor Pak Lurah sama kepala desa.
Terus ikutin aturan ini aja.
Sebenarnya gimana ya, agak-agak takut.
Tapi ya demi kebaikan lah, Pak.
Yang menarik, penghuni tempat karantina ini menerapkan protokol kesehatan dalam beraktivitas.
Misalnya memanfaatkan parit menjadi pembatas saat keluarga menjenguk.
Selain itu, para anggota Karang Taruna bertugas menjaga pintu masuk desa di 5 lokasi.
Kartika Bagus, Karanganyar, Jawa Tengah.